Menjamurnya baliho pasangan bakal calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur.
Di sejumlah jalan protokol mulai mendapat kritik dari masyarakat Surabaya.
Warga menilai aksi kedua pasangan tidak etis.
Sementara Bawaslu Jawa Timur tidak bisa berbuat banyak.
Karena tidak ada sanksi yang mengatur dalam Undang-Undang Pemilu Kada.
Hampir di setiap perempatan jalan raya di kota Surabaya,
Mulai dihiasi oleh baliho dua pasangan bakal calon gubernur Jawa Timur.
Tak jarang, dalam tulisan di baliho tertera ajakan untuk memilih pasangan bakal calon yang terpampang.
Selain baliho, kegiatan yang dihadiri banyak massa yang bersifat kampanye juga mulai dilakukan.
Padahal saat ini masa kampanye belum dimulai.
Melihat fenomena ini, warga Surabaya pun melemparkan kritikan.
Warga menganggap pemasangan baliho dan pengumpulan massa sebagai ajang curi start kampanye.
Kalau misalnya sudah ada baliho.
Atau spanduk-spanduk sih.
Saya pikir kalau memang itu belum waktunya.
Itu adalah salah satu start yang kurang baik.
Sehingga kami pun akhirnya mikir-mikir juga.
Loh, ini belum waktunya kok udah mulai kampanye gitu kan.
Maksudnya untuk hal yang kecil aja mereka nggak jujur.
Gimana untuk hal yang besar gitu sih.
Terkait hal ini, Bawaslu Jawa Timur menyatakan belum bisa melakukan tindakan.
Karena sesuai Undang-Undang Pemilu Kada,
Bawaslu bisa melakukan tindakan apabila sudah ada penetapan calon oleh KPU Jawa Timur.
Itu kan pendekatan kita.
Upaya pencegahan aja.
Preventif kita selalu berkoordinasi kepada semua tim sukses.
Untuk tidak melakukan aktivitas-aktivitas yang sebelum tahapan kampanye. Seperti.
Penetapan calon oleh KPU Jatim sendiri.
Baru akan dilakukan pada 12 Februari 2018 mendatang.
Sementara untuk tahapan kampanye,
Dijadwalkan 3 hari setelah penetapan paslon.
Wahyu Pratama, Surabaya.